Suasana duka juga terjadi di rumah keluarga korban kru Lion Air JT610.
Di antaranya adalah keluarga seorang pramugari bernama Cynthia Melina.
Yang berada di Kota Padang, Sumatera Barat.
Tidak hanya itu, duka juga menyelimuti keluarga besar Simarmata.
Seorang pramugari yang berada dalam penerbangan tersebut.
Rumah Cynthia Melina di Padang, Sumatera Barat diselimuti duka.
Setelah keluarga mendengar kabar bahwa Cynthia.
Merupakan salah satu pramugari yang berada dalam penerbangan Lion Air JT 6.
Ibu Sintia segera berangkat ke Jakarta setelah mendapatkan informasi.
Cynthia sendiri merupakan anak pertama dari empat bersaudara.
Cynthia dikenal sebagai anak yang baik, yang selalu mementingkan keluarganya.
Ngomong kan Cynthia ada di situ. Katanya Cynthia ada dalam Ya, ada di pesawat itu. Penerbangannya ke mana, Pak, katanya, Pak? Jakarta ke Pangkal Pinang. Pangkal Pinang. Iya. Sebelum berangkat Cynthia
Telepon atau Tidak ada telepon, tidak ada.
Cuma dulu sudah lalu dia kemari.
Sementara itu, kesedihan juga dirasakan keluarga Simarmata.
Warga perumahan Bougenville, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Setelah mengetahui salah satu pramugari pesawat Lion Air yang jatuh.
Adalah Vita Damayanti Simarmata.
Sang ayah tak henti-hentinya menangis.
Sembari terus menatap foto anak kesayangannya.
Ayah Vita mengaku terakhir bertemu dengan anaknya.
Yang merupakan tulang punggung keluarga itu sekitar 6 bulan lalu.
Anak ketiga dari lima bersaudara itu telah menjadi pramugari selama 2 tahun.
Dari berita televisi, ceria, memang ya suka humor.
Pertama dia itu cita-citanya sebenarnya sih ke Polwan dulu. Cuman.
Berhubung kemampuannya keluarga nggak mencukupi ya masuk pramugari.
Pihak keluarga hanya bisa berdoa dan berharap agar Vita segera bisa ditemukan.